Mereka teh masih sekitar sini.
Ini kan hari Minggu.
Mereka pasti belum pulang.
Saya juga kesel sama mereka.
Kita samperin aja tempat rekreasi yang biasa didatengin anak motor.
Yang si Boy nyatain perasaannya sama lo.
Udah deh.
Biar kita pulang naik mobil tante aja.
Nanti kalau misalkan tante capek nyetir kan.
Pokoknya sampai detik ini.
Papa belum percaya sama kalian.
Nanti kalian bisa bikin macam macam lagi.
Nanti biar supir yang bawa mobil mama pulang.
Ya udahlah tante, kita nurut aja deh.
Sama papanya Boy.
Eh, tunggu dulu.
Mama mau pergi kalau si Boy janji dulu sama Mama.
Kamu gak boleh main nembak nembakan kayak gitu.
Kamu gak boleh menyatakan perasaan cinta kamu sama Reva tomboy itu.
Tante Rempong ini memang.
Ganggu acara anak muda aja.
Papa tuh harus tahu.
Boy itu tuh udah kelas 3 SMA.
Si Boy itu harus konsentrasi penuh dalam belajar.
Jadi gak usah pakai cinta cintaan aja dulu ya.
Loh, kamu sendiri yang jodoh-jodohin Boy sama ondel-ondel kamu ini.
Ya, gimana sih?
Masa gue dikatain ondel-ondel sama Gundurwo?
Udah.
Pokoknya si Boy harus nurut sama mama.
Gak ada nembak-nembakan.
Ingat deh, Ma, kalau ingat ya.
Ya, kok kamu gak boleh dong jadi pelupa kayak mama.
Oke, harus cerdas, cocok ya.
Mama pergi nih ya. Udah, udah, udah.
Adriana, kamu masuk. Iya.
Hati-hati.
Dadah.
jangan tambah krepa
Iya, Pa.
Udah, Boy.
jangan tambah krepa
jangan tambah krepa
pak.
Nanti Papa mau minggir dulu, mau beli minuman.
Sayang, cantik, kamu mau minuman gak?
Gak usah, Tante.
Makasih, Tante cantik.
Males banget sama cewek.
Jangan lupa ya.
Mama sama Adriana.
Titip beli minuman sama cemilan.
Lapar di hutan nggak ada minum tadi.
Capean di hutan.
Mama gak ikutan masuk.
Kalau kamu mau nyatain perasaan kamu sama Reva.
Nyatain aja sekarang.
Loh, ini momen yang tepat, Boy.
Udah, gak usah dengerin mama kamu.
Tante lihat dulu si Om lama, maaf.
Iya sih, Pa, cuman.
Kalau gini aja sih nggak apa-apa, Boy.
Papa ngomongnya udah kayak mama ya sekarang ya.
Loh, kamu juga harus dengerin papa dong.
Papa ini kan orang tua kamu juga.
Iya, Pak. Lihat ntar ya, Pak.
Papa lagi cari minuman buat Mama.
Papa lagi dapet.
Kok Papa megangnya pembalut?
Aduh, Pa, Mama tuh dari tadi kehausan nungguin Papa di mobil, no.
Tega amat sih.
Kelihatan tau tuh dari sana kelihatan.
Papa tuh abis telfon telfon tadi.
Tadi telepon Mang Diman.
Mau tahu keadaan di rumah gimana.
Udah kalau nggak percaya.
Mau dibeli minuman gak?
Minumannya tuh di sana.
Iya, Papa mau ke sana.
Mon, ini udah lebih dari setengah jam loh.
Dan Boy belum balik juga.
Mendingan kita pergi cari aja yuk.
Emang sekarang gue mau nyari dia.
Yang mau ikut gue siapa?
Yaudah gue ikut ya.
Udah perempuan tunggu di sini aja.
Nggak usah ikut ya.
Lagian kan kita juga mau nyari Boy ke hutan.
Emangnya ada larangan kalau cewek nggak boleh masuk ke hutan?
Nggak ada kan?
Udah gak apa-apa kalau Reva emang pengen ikut.
Asalkan jangan banyak-banyak.
Gue abis dari depan, gak ada sinyal di sini.
Ada urusan.
Urusan apa sih, Boy?
Ada deh.
Mau tau aja lo urusan apaan.
Tuh kan, lo pakai rahasia-rahasiaan segala.
Lo tau gak, tadi tuh kita semua panik nyariin lo.
Ya udahlah, nggak apa-apa.
Yang penting kan sekarang Boy udah ada di sini.
Makasih ya, udah cemasin gue.
Makan dulu, udah siap.
Kayaknya Boy gak bawa apa-apa deh.
Katanya Boy pergi mau ngambilin gue bunga Edelweiss.
Ya, kumaha ya?
Saya teh masih penasaran sama anak motor yang semalam teh ya.
Gara-gara dia, Dewi teh makin ngambek sama saya.
Emangnya mereka masih ada di sini?
Saya mah yakin mereka teh masih sekitar sini.
Ini kan hari Minggu.
Mereka pasti belum pulang.
Saya juga kesel sama mereka.
Ya udah yuk.
Kita samperin aja tempat rekreasi yang biasa didatengin anak motor.